Setiap Natal, Gereja Katedral Jakarta selalu menjadi sorotan.
Pasalnya, gereja ini selalu ramai dan dipenuhi oleh jemaat yang melakukan ibadah di hari raya Natal.
Gereja Katolik pertama di Batavia ini memang menarik untuk ditelisik.
Tidak hanya sekedar keindahan bangunannya saja, tetapi juga sejarahnya.
Secara umum, bangunan gereja katedral berciri Eropa dengan gaya neogotik.
Dibangun oleh arsitek bernama Insinyur MJ Hulswit.
Bangunan gereja katedral dilengkapi daun pintu yang menjulang tinggi dan banyak jendela.
Jendela-jendela tersebut dihiasi dengan lukisan yang menjelaskan tentang peristiwa Jalan Salib.
Yang pernah dialami oleh Yesus Kristus.
Sejak tahun 1993, gereja yang terletak di Jalan Katedral Pasar Baru Sawah Besar, Jakarta Pusat ini.
Ditetapkan sebagai bangunan cagar budaya yang dilindungi pemerintah.
Gereja Katedral merupakan salah satu warisan budaya Indonesia yang patut dijaga dan dilestarikan.
Di dalamnya terdapat perpustakaan dan museum yang menjelaskan sejarah penyebaran ajaran Katolik di tanah Jakarta.
Selain itu, lokasi gereja katedral yang berseberangan dengan Masjid Istiqlal menandakan bahwa sejak dahulu
Masyarakat Indonesia telah hidup dalam toleransi dan kebersamaan yang sangat tinggi.

Momen yang tentu saja sangat membahagiakan, momen di mana kita mendambakan perdamaian di dunia, sebuah kabar yang berisi sukacita. Nah, tentu saja.

Pesan apa, pesan perdamaian dan pesan Natal yang bisa kita bagikan pada hari Natal dan untuk akhir tahun ini?
Sudah berada bersama saya di Gereja Katedral Jakarta, ya, Romo Albertus Hani Rudi Hartoko sebagai Kepala Pastor Paroki dari Gereja Katedral Jakarta ini.
Dan kita juga berada di dalam sebuah katedral yang sangat-sangat bersejarah, sangat-sangat indah.
Jadi kalau bisa.
Juga luangkan waktu untuk berkunjung ke sini karena di sini banyak sekali yang bisa dilihat ya.
Betul ya, Romo ya. Ini luar biasa indahnya. Nah,
Romo, apa kabar? Sehat selalu?
Baik, sehat, puji Tuhan. Mbak Sisi juga sehat.
Iya, sehat, dan kita penting ini harus sehat karena COVID juga masih sekarang angkanya juga masih ada kenaikan.
Kita harus selalu mewaspadai.
Romo, sebelum kita bicara mengenai tema Natal dan lain sebagainya, terus terang.
Ini mungkin pertama kali saya melakukan wawancara di dalam katedral ini, ke gereja ini.
Kita Katolik ya, di sini gereja Katedral.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai sejarahnya, karena ini gedung ini sangat sangat bersejarah, bahkan ratusan tahun.
Dan tentu saja apa kira-kira yang bisa disampaikan mengenai sejarah dan makna dari katedral ini?
Ya, kita sekarang.
Berada di Gereja Katedral Jakarta dengan nama pelindung Santa Perawan Maria diangkat ke surga.
Di setiap gereja Katolik biasanya lalu memakai nama pelindung santo santa yang dipilih sebagai pelindung gereja.
Dan kita Gereja Katedral Jakarta ini diresmikan tanggal 21 April.

1901, wow, luar biasa ya.
Tahun. 121 tahun.
Gedung yang kita ada bersama ini adalah seperti sekarang.
Masih zaman Belanda.
Seperti zaman Belanda dibangun.
Dan itu dibangun dalam corak neogotik sebagai langgam dari arsitektur gereja.
Ini arsitektur yang klasik dengan beberapa pakem, yaitu arahnya orientasinya adalah timur barat.
Jadi altarnya ada di sisi timur, umat masuk dari sisi barat.
Jadi melambangkan sebuah.
Fajar kebangkitan Kristus bangkit terang, lalu pada sisi barat tenggelam.
Jadi itu juga arah yang umum dalam gereja yang klasik.
Pakemnya demikian. Dan ini bentuknya.
Dan bentuknya adalah salib. Salib.
Itu adalah satu format atau langgam yang klasik dalam tradisi gereja Katolik.
Sehingga kalau dilihat dari udara, drone ada salib. itu seperti ada Gitu.
Lalu di ujungnya adalah altar ini.
jadi itu sebagainya
Jadi itu sebagai model umum.
Kalau sekarang ya sedapatnya tempat dan sedapatnya izin.
Jadi bentuknya kayak apa.
Tapi sekarang lebih juga mengarah kepada bentuk yang sesuai dengan budaya setempat biasanya dipakai.
Tapi kalau ini betul-betul.
Dan kalau kita lihat di sini, di dalam ini saya merasa di Eropa ya.
Ini di inaugurasi tahun 19.
Lebih dari 121 tahun yang lalu.
Preparasinya sampai diinaugurasi kan panjang panjang.
Cukup panjang juga kan sejarahnya Romo.
Itu bagaimana dan kenapa di sini persisnya di tempat?
Lokasi ini adalah sebenarnya lokasi yang ketiga.
Di gedung ketiga maksud saya.
Lokasi yang kedua.
Yang pertama itu di daerah Jalan Kenanga sekitar Senen.
Di situ kecil sekali.
Lalu kemudian bergerak, lokasi ini lebih kecil.
Lalu dibangun dan.
Dan sempat waktu itu mengalami kebakaran.
Lalu setelah itu dibangun lagi dan inilah gedung yang ketiga.
Seperti ini ya.
Seperti yang sekarang ada dibangun.
itu diletakkan seribu delapan ratus sembilan puluh sembilan
Jadi 3 tahun ya.
Sempat berhenti karena tidak ada uang.
Karena kurang anggaran.
Tapi ini saya tertarik ya dengan ini kan gereja untuk umat Katolik.
Setahu saya kan orang Belanda mereka lebih banyak ke Protestan.
Nah, padahal ini kan dibangun oleh zaman kolonial Jadi ini ceritanya ya. Betul.
Jadi begini, ini ceritanya gereja ini mungkin relatif muda.
Karena dalam masa di mana Hindia Belanda di dalam kekuasaan VOC.
Bahkan umat Katolik itu adalah terlarang.
Kita bergerak di bawah tanah.
Sehingga kita sungguh-sungguh diam-diam.
Dan kalau kita melihat dalam
Apakah didiskriminasi?
Betul, mengalami, kita mengalami.
Karena pada waktu itu ya berlangsung atau
Ada suatu adagium ya.
Siapa yang berkuasa itulah agamanya.
Jadi kalau ini dikuasai oleh Belanda yang kebetulan Protestan.
Lalu yang lain juga kurang lebih begitu.
Nah, ketika terjadi pergantian politik di Eropa.
Dengan adanya revolusi Prancis.
Nah, kemudian yang jadi gubernur Hindia Belanda.
Adalah orang Katolik.
Nah, itulah mulai lalu Gereja Katolik mendapatkan angin segar.
Termasuk gubernurnya butuh tempat ibadah.
Itu sesederhana itu.
tapi sejarahnya juga menarik
Di Perancis kan Napoleon Bonaparte.
Dan Perancis itu adalah negara yang Katolik.
Romo, kalau kita di dalam ini.
Ya, seperti saya katakan tadi.
Serasa seperti katedral di mana-mana di Eropa.
Nah, mungkin yang menarik khususnya bagi pengunjung ya.
Apa apa saja yang bisa kita pelajari?
Di sini kan ada stained window.
Jadi ada kaca patri dengan macam-macam.
Nah, ini mungkin bisa cerita sedikit ya.
Peran dari misalnya di belakang ada altar.
Dan juga di sini ada jendela.
Tadi kita sudah sebut timur baratnya.
Tapi secara kemaknaan itu apa?
Karena kita tidak menemukan dekorasi atau arsitektur.
Seperti ini di gereja-gereja misalnya Protestan.
Karena gereja Katolik itu.
Menyapa seluruh panca indera kita.
Maka ada lukisan, ada patung,
Ada berbagai macam bentuk.
Dan sebenarnya yang kita miliki kaca patri ini adalah
Kacamata yang sangat sederhana.
Sangat sederhana dimaklumi pada waktu itu tentu.
Tetapi tetap dicari bentuk.
Yang itu lebih bentuk dekoratif.
Bunga, tanaman ya.
Dan kalau di Eropa.
Itu bagian dari katekese.
Pengajaran melalui cerita-cerita dalam kitab suci.
Sehingga orang melihat.
Itu menjadi diajak untuk merenungkan.
Kisah-kisah dalam kitab suci.
Nah, inilah pada zamannya itu.
Mencari cara bentuk untuk mengajar.
Melalui cara yang sederhana.
Yaitu melalui kisah-kisah yang dibuat dalam kaca patri.
Jadi itu salah satu fungsinya.
Selain tentu saja fungsi yang
Alamiah, yaitu pencahayaan.
Iya. Dan juga mungkin untuk membuat kita merasa jauh lebih.
Spiritualnya itu.
Jadi ini.
Gaya neogotik mengambil bentuk yang tinggi.
Dan lalu diisi dengan kaca patri.
Dan itu membuat begitu orang masuk.
Orang bisa melihat dan merasakan betapa kecilnya kita.
Itulah jadi yang membuat orang merasa kecil di hadapan Tuhan.
Dan begitu masuk lalu bisa melihat.
Dan semua diarahkan pada satu titik.
Nah, bisa cerita sedikit.
Karena di sini kan ada juga patung.
Ada lilin dan ada meja dan lain sebagainya.
Cerita mungkin maknanya, Pak.
Jadi kalau kita melihat tabernakel atau altar.
Pada yang kita ada dalam perubahan tadi.
Sebelum Konsili Vatikan kedua.
Umat itu berdoa menghadap satu sama.
Imam juga menghadap ke altar.
Nah, dengan adanya perubahan Konsili Vatikan kedua,
Imam menghadap umat.
Jadi lalu ada sedikit perubahan.
Maka ditambahkan meja altar ini.
Meja korban, meja perjamuan.
Nah, di ujung sana itu lalu digambarkan.
Bagaimana ada salib.
Biasanya sebagai tempat mengingatkan kita akan makna pengorbanan Yesus.
Dalam kurbannya untuk keselamatan kita semua.
Demikian juga meja perjamuan itu disiapkan.
Nanti akan dibagikan kepada umat.
Demikian juga ada dari sisi levelingnya.
Jadi yang pelataran.
Ini yang paling tinggi yang hanya untuk.
Dalam ditahtakan Sakramen Maha Kudus di sana.
Jadi itu dari segi levelingnya juga.
Maka umat hanya bisa sampai batas ini.
Sehingga hanya petugas saja yang di sini.
Kalau melakukan baptis dan lain sebagainya itu di mana biasanya?
Altar Maria di mana itu ada bejana baptis.
Selalu ada di situ.
Dan kita sebagai gereja katedral di sini.
Ada yang namanya katedra.
Disebut katedral karena ada katedra.
Jadi ini yang membedakan gereja biasa dengan gereja katedral.
Katedra itu sendiri artinya apa?
Hadroh itu berarti kursi.
Maka kita melihat di sana ada kursi.
Kursi adalah kursi untuk uskup.
Di mana di situlah beliau memimpin, mengajar, tapi juga memimpin ibadah.
Jadi setiap keuskupan punya katedral.
Dan di situlah tepatnya Bapak Uskup kita memimpin upacara-upacara resmi.
Di situlah beliau mendapatkan perannya sebagai pemuka jemaat.
Justru menunjukkan kita dapat hidup bersama.
Hidup berdampingan dalam kebersamaan.
Inilah simbol justru penting sebagai bangsa.
Setidaknya dari sisi agama.
Bahwa dua agama bisa hidup berdampingan dalam damai.
Peran pastor itu sebenarnya apa?
Romo kan ini pastor paroki khusus untuk Katedral Jakarta ini.
Apa apa saja tugasnya?
Dan di bawah mana gitu kalau organisasi kegerejaannya?
Kalau di gerejaan itu kita ada gereja setempat, namanya gereja Keuskupan.
Dan di Keuskupan itu ada beberapa paroki-paroki.
Nah, setiap paroki itu adalah gereja, sekaligus juga imam yang bertugas untuk mengelola seluruh kehidupan umat.
Dari mulai dia lahir sampai mau meninggal itu pelayanan seluruh.
Jadi punya komunitasnya sendiri yang betul-betul dilayani.
Setiap paroki itu ada batas wilayah-wilayahnya, teritorial administratif saja.
Tetapi umat Katolik itu bisa ikut ibadah ke mana saja.
Nah, kalau di Indonesia ini ada berapa ya jumlahnya sekarang?
Dan kalau khusus untuk satu paroki biasanya ada berapa umatnya?
Ya, tergantung. Ada paroki yang kecil sekali, ada misalnya seribuan.
Gereja yang di khusus katedral ini?
kalau di gereja katedral jakarta enam tujuh ratus
Lumayan ya.
Lumayan, jadi wilayah kita sekitar sekitar sini.
Dan Gereja Keuskupan Agung Jakarta itu punya 69 paroki.
Dan di keuskupan-keuskupan itu.
Lalu di Indonesia lalu ada namanya Konferensi Wali Gereja Indonesia.
Itulah semacam perkumpulan paguyuban keuskupan-keuskupan di Indonesia.
Kalau ditotalkan ada berapa sekarang umat 34 kalau tidak salah ya.
Kalau ke seluruh umat Katolik di seluruh Indonesia ada datanya kira-kira berapa kita?
Kemarin ke Jakarta itu sekitar 500-an ribu.
Total kurang lebih ya 10-an lah.
10 juta ya seluruh.
Di seluruh Indonesia. Ya, dan ini.
Dan semuanya ini kan yang paling tinggi kan tentu saja paus ya.
Jadi kita ada namanya paling kecil namanya paroki, lalu keuskupan, lalu di konferensi wali gereja.
Di atasnya lagi konferensi uskup se-Asia.
Lalu baru di atasnya lalu di bawah Paus di Roma.
Nah, ini terbuka untuk umum tentu saja, Romo.
Jadi bisa juga orang datang yang non Katolik ataupun non Kristen bisa datang untuk.
Apa apa saja hal yang menarik yang bisa didapatkan di sini?
Saya tadi masuk lihat ada museum nih.
Ya, di komplek katedral ini ada tentu saja gereja ini sendiri.
Lalu ada juga museum.
Di sana ada beberapa koleksi-koleksi kita.
Dan juga ada narasi.
Ada juga beberapa namanya artefak-artefak yang kita miliki.
Contohnya seperti apa?
Dalam rangka juga ada tempat buku ibadah yang kuno.
Lalu ada juga pakaian-pakaian yang dipakai dalam ibadah.
Peralatan liturgis juga memorabilia dari para pimpinan kita yang sudah mendahului kita semua.
Ada beberapa itu.
Termasuk juga beberapa kenangan kunjungan Paus.
Dua paus ke sini.
Tahun berapa itu?
Dan juga 80-an, 80 berapa itu? 80-an.
Paulus kedua ya, betul. Jadi ada apa yang dipakai, piala yang dipakai, piala yang dihadiahkan ke kita.
Baju yang beliau pakai.
Jadi banyak sekali di sini yang menarik ya dari segi sejarahnya.
Tapi bukan itu saja yang menarik, tapi pasti seberang.
Ini sudah ada masjid kita Istiqlal.
Dan setahu saya ini kan bagian dari renovasi yang baru itu sekarang ada namanya terowongan.
Nah, ini juga menurut saya itu sangat penting, sangat bermakna.
Apalagi di Indonesia ini yang kita menjunjung tinggi kebinekaan.
Bisa cerita sedikit mengenai terowongan silaturahmi ini dan bagaimana?
Ya, ini satu yang menarik.
Saya kira bagian dari sejarah kita.
Jadi gereja katedral ini tentu kalau dibanding gereja Eropa sangat kecil dan tidak ada apa-apanya.
Tetapi untuk kita sangat bermakna karena nilai sejarahnya.
Terutama dalam sejarah juga keindonesiaan kita.
Jadi ketika Pak Presiden Soekarno berencana membangun Masjid Nasional sebagai ungkapan syukur atas kemerdekaan.
Yang nanti diberi nama artinya Istiqlal.
Itu sejauh kita membaca sejarahnya.
Itu ada suatu diskusi menarik.
Nah, itu dia.
Lokasinya di mana?
Dan pada waktu sejauh saya tahu, membaca sejarah itu ada dua pilihan lokasi.
Yang pertama di lokasi sekarang ini yang dulu dinamakan Taman Kota, Taman Wilhelmina.
Ada di daerah sekitar Kebon Kacang, sekitar sekarang jadi Grand Indonesia, jadi Mall Indonesia itu.
Dekat Bundaran HI.
Itu dua pilihan.
Dan masing-masing punya pendapat yang masuk akal.
Di daerah yang satunya sekitar Kebon Kacang, sekitar Grand Indonesia sekarang ini.
Dekat, karena di situlah komunitasnya.
Ada warganya masyarakat di situ banyak.
Yang kedua itu juga dianggap sebagai pusat kota.
Pada waktu karena Bundaran HI.
Yang ketiga saya tahu adalah ya kita ingin jauh-jauh dari simbol-simbol kolonial.
Karena sekitar sini adalah simbol kolonial.
Di situ yang kita lihat di lapangan Banteng, ini Taman Wilhelmina.
Lalu di seberang sana ada yang sekarang jadi gedung Kementerian Keuangan.
Itu adalah sebenarnya Gedung Putih yang rencananya.
Tapi belum sampai dipakai.
Jadi itu yang satu.
Yang kedua adalah pandangan yang mengatakan justru Bung Karno.
Bahwa lokasinya justru harus mendekat ke gereja Katolik yang sudah ada.
Demikian juga agak dekat sedikit dengan Gereja Immanuel.
Jadi beliau menunjukkan ini penting simboliknya.
Yang pertama, bahwa lokasinya ini justru kita menunjukkan kedaulatan kita atas simbol-simbol kolonial.
Yang kedua adalah justru menunjukkan kita dapat hidup bersama.
Hidup berdampingan dalam kebersamaan, dalam persaudaraan, dalam harmoni.
Nah, inilah simbol justru penting sebagai bangsa.
Setidaknya dari sisi agama.
Bahwa dua agama bisa hidup berdampingan dalam damai.
Jadi betul-betul simbol fisik dari kebinekaan kita.
Kerukunan antar umat dan sekarang lebih dekat lagi harusnya karena dengan adanya terowongan.
Dari idenya itu.
Lalu muncul ketika ada proyek renovasi besar-besaran.
Kita sering kali banyak diskusi, banyak.
Silaturahmi dengan pengurus dan juga dengan imam besar.
Pengurus di sana dan imam bapak imam besar.
Lalu ketika ada rencana membuat basement.
Itu pertama-tama yang ditunjuk lokasi oleh PUPR adalah yang menjauh dari katedral.
Jadi mendekati ke arah batas yang barat.
Tapi Bapak Imam Besar mengatakan tidak, harus mendekat ke katedral.
Paling nggak supaya kalau nanti ini bisa kita pakai sama-sama.
Dan itu selama ini tidak terjadi.
Sehingga bisa pakai nyebrangnya tidak terlalu jauh.
Jadi kita bisa nyebrang sebenarnya dari katedral ya.
Lalu ketika dalam diskusi itu.
Kenapa tidak kita terusin aja?
Supaya bisa menghubungkan dua halaman saudara-saudara ini.
Jadi kita dari bertetangga menjadi bersaudara.
Dan sering kita pakai adalah kita tidak berseberangan.
Tapi kita berdampingan.
Kata juga ternyata penting.
Jadi bukan berseberangan.
Dan sekarang sudah dikoneksi.
Jadi ada semua tali silaturahmi.
Sehingga bisa parkirnya juga bisa bareng.
Demikian juga demikian yang idenya.
Lalu pada waktu itu ada beberapa diskusi.
Yang pertama yang sebenarnya paling murah.
Tetapi itu paling sulit direalisasi.
Yaitu apa? Kita menutup jalan ini.
Dan itu menjadi plaza bersama.
Jadi sekarang bukan tidak berseberangan.
Berdampingan juga sebenarnya tidak dalam satu lokasi sekarang.
Jadi ada rencana begitu. Iya.
Tetapi karena traffic. belum terrealisasi
Terlalu berat mengalihkan.
Kuncinya kemacetan biasanya di sini.
Tapi semoga ke depan ini bisa dijadikan.
Semoga nanti kalau ibu kota pindah ya mungkin trafficnya berkurang.
Betul-betul hidup dalam satu inilah, satu jangkauan gitu.
Lalu yang kedua ada rencananya jembatan.
Tetapi dari sisi visual tidak boleh.
Karena itu mengganggu pandangan dua ikon.
Jadi kelihatan ada sesuatu yang mengganggu pandangan.
Natal juga bisa berarti kita adalah selain back to God ya.
Kita kembali ke Tuhan.
Romo, masih banyak sebenarnya saya ingin tanyakan mengenai arsitektur.

Tapi ini saya mau kita masuk ke dalam.
Spirit ya Natal.
Tahun 2020 itu tahun yang penuh dengan tantangan.
Konflik di Rusia dan juga dengan bermacam macam tantangan ekonomi dan lain sebagainya.
Bencana alam yang juga kita alami tahun ini dan juga bentuk bentuk kekerasan.
Dan masih ada di tengah kita tentu saja bentuk dari intoleransi dan lain sebagainya.
Bisa cerita sedikit mengenai tema yang Natal yang sudah disepakati untuk tahun ini.
Tapi juga kita melihat tahun ini cukup sukses dengan merayakan G20.
Dan tema juga recover together, recover stronger, dan lebih baik, lebih kuat dan lain sebagainya.
Ya, tema kita Pesan Natal tahun ini di KW dan PGI mengambil inspirasi dari Injil Matius 1 ayat 12.
Bagian penutup dari kisah.
Kunjungan orang Majus dari timur kepada kanak-kanak Yesus.
Dikatakan pergilah mereka pulang ke rumahnya melalui jalan yang lain.
Pergilah mereka pulang ke rumahnya melalui jalan lain.
Nah, ini sangat simbolik juga kisah ini.
Jadi biasanya kita ambil ini kisah ketika orang Majus itu menggambarkan dia dari kalangan atas.
Kalangan yang berilmu, kalangan cendikia.
Kalangan juga mampu, karena maka tandanya juga berbeda.
Tandanya mulai bintang.
Sementara ketika pada gembala, tanyanya bayi di palungan.
Sangat dekat dengan pengalaman mereka.
Ketika menyapa kepada para majus, orang sarjana, orang pinter, orang berilmu, tandanya bintang.
Jadi lihat, tetapi semua akan mengacu, mengarahkan orang pada yang sama.
Yaitu berjumpa dengan Yesus dalam palungan dari Bethlehem.
Nah, itulah saya kira yang menjadi gambaran betapa Yesus datang untuk semua.
Lintas strata sosial, baik yang sederhana maupun yang cerdik cendekia, baik yang miskin maupun yang kaya.
Dan berbagai macam bangsa.
Simbol ini dipakai untuk memperkuat, mengingatkan bahwa ia datang untuk semua.
Dan karena itu perjumpaan dengan Yesus ketika mereka
membaca tanda tetapi tidak mencari
membaca tanda tetapi tidak mencari
membaca tanda tetapi tidak mencari
Tetapi sempat juga hilang.
Mereka juga kebingungan bagaimana ini meneruskan perjalanan.
Sampai bintangnya itu.
Sampai akhirnya muncul kembali dan terarah kepada bayi yang disembah, datang disembah.
Sehingga menunjukkan betapa hidup kita juga dalam perjalanan kadang-kala kehilangan arah.
Kadang-kadang kita kehilangan impian-impian kita.
Yang kalau dalam istilah ini banyak hal karena pandemi jadi ambyar, jadi buyar.
Itu pengalaman hidup kita, cita-cita, harapan semua menjadi.
Nah, di situlah kita diajak untuk melihat.
Semuanya dengan cara yang baru.
Maka dikatakan pergilah mereka pulang ke rumahnya melalui jalan yang lain.
Itu dalam secara rohani juga berarti.
Bahwa perjumpaan dengan Tuhan Allah yang beserta kita itu.
Bisa membuat kita semua menemukan jalan-jalan lain.
Jalan-jalan kreatif, jalan-jalan baru untuk menatap masa depan.
Tantangan kita dengan penuh pengharapan. Karena
Jalan-jalan baru, cara lain.
Mungkin dengan pandemi.
Ini juga memaksa kita untuk mengubah cara kita memandang sesuatu.
Mungkin bisa kalau kita satu-satu.
Karena di Indonesia ini kan persoalannya tadi cukup banyak.
Mungkin satu persatu ya.
Karena yang paling penting itu adalah bagaimana menjaga kebinekaan.
Bagaimana menjaga kerukunan.
Yang secara fisik ini kita sudah lihat dan sudah bisa hidup harmonis.
Tapi kita mulai dari misalnya ketabahan mengalami atau menghadapi bencana.
Bencana alam dan lain sebagainya.
Apa kira kira cara pandangan baru yang menurut Romo itu penting kita adopsi?
Supaya kita bisa keluar dari kegelapan dunia yang penuh bencana ini dengan cara cara baru.
Yang pertama adalah memandang bahwa.
Satu misal soal alam.
Soal alam ya.
Seringkali kita berkata alam tidak lagi bersahabat.
Alam yang nggak ramah.
Tapi saya kira harus dikoreksi.
Justru yang terjadi adalah manusia sendiri yang cukup sembarangan, tidak bertanggung jawab.
Manusia yang semena-mena terhadap alam.
Itu saya kira hal yang patut direfleksi kita.
Jadi ada bencana karena bencana memang alam yang kita sungguh-sungguh tidak bisa memprediksi.
Tetapi ada juga bencana-bencana yang akibat dari keteledoran manusia sendiri untuk mengelola, merawat alam bumi rumah kita bersama ini.
Kalau kita melihat dalam ajaran yang disampaikan Paus Fransiskus dalam Laudato Si,
Itu jelas di mana kita diajak membuat suatu tafsir ulang.
Kadang-kadang kita keliru menafsirkan ayat.
Implikasinya luar biasa.
Kan dikatakan ya kuasailah dan beranak dan kuasailah bumi ini.
Dengan segala isinya.
Diterjemahkan sebagai eksploitasi.
Eksploitasi dan eksplorasi, eksploitasi habis-habisan.
Tapi lupa untuk merawatnya.
Untuk memelihara kesinambungannya, kelestariannya.
Nah, aspek ini yang mau diingatkan.
Jadi bagaimana kita bisa aspek-aspek merawat dan tanggung jawab.
Karena kalau tidak akan jadi kehancuran yang luar biasa.
Dan pandemi juga saya kira menarik.
Kalau kita melihat pandemi Apa kira-kira yang baik?
Bagaimana cara kita bisa memandang adanya pandemi?
Pandemi selalu kita bisa melihat bahwa ini justru bukan, kadang-kala orang memaknai ini hukuman atau apa.
Saya kira itu bukan cara yang positif.
Justru. Bolehlah kita refleksi.
Tadi barangkali kita ikut.
Kontribusi. Oleh ya.
Ikut kontribusi terhadap berbagai macam kerusakan ini.
Yang akibatnya akan kita alami.
Tapi juga bagaimana kita sendiri menata seluruh hidup ini.
Dengan bertanggung jawab.
Sehingga alam juga menjadi bisa ya bernafas.
Bersahabat dengan.
Makanya Natal juga bisa berarti kita adalah selain back to God.
Ya, kita kembali ke Tuhan.
Paling tidak kalau dibuat singkat bisa begitu.
Kita diajak kembali lagi ke alam.
Bagaimana kita bersahabat dengan alam.
Karena Yesus hadir dengan seluruh kesatuan alam.
Dengan gembala, dengan malam hari, dengan padang.
Dengan juga dengan bintang.
Itu menunjukkan bahwa relasi kita dengan alam.
Itu menjadi harmonis.
Nah, itu saya kira juga bisa ditarik ke sana.
Dari contoh nyata ya.
Apa apa saja yang bisa dilakukan?
Dan juga apa yang sudah dilakukan khususnya di paroki Romo sendiri.
Karena memang kita selalu bicara sekarang mengenai pentingnya menjaga keberlangsungan.
Dan juga mengurangi dampak perubahan iklim, pemanasan global.
Bersahabat dengan lingkungan.
Apa saja contoh nyatanya?
Jadi kita juga berapa?
Ya, bermimpi juga bahwa gereja ini gereja ramah lingkungan.
Gereja yang ramah lingkungan.
Salah satu yang kita coba adalah gerakan kita.
Bagaimana kita bersungguh-sungguh mengedukasi umat.
Supaya memilah sampah, mengolah sampah dengan baik.
Mengurangi sampah juga.
Belajar juga kita membuat kampanye tentang dengan tas yang bisa kita pakai.
Kita dengan tema itu.
Demikian juga energi.
Misalnya kita seluruh komplek katedral ini.
Sekarang sudah siang hari.
Sudah di cover dengan energi PLTS.
Oh, sudah ada.
Itu dalam rangka kita ingin ikut mengurangi emisi.
Tapi juga kita ingin berkomitmen terhadap energi yang bersih, baru,
Bukan hanya menghadapi.
Mari kita wujudkan yang sebenarnya bisa kita buat.
Termasuk juga keluarga.
Di mana kita di komplek ini kalau kegiatan sedapat mungkin bawa tumbler sendiri.
Dan ini sering dipakai ini untuk seberapa sering ini ada umat datang sini?
setiap hari dikunjungi atau hanya hari minggu saja
Hari kita ada kegiatan pagi sore.
Ada untuk misa pagi dan sore jam 6 dan jam 6 sore.
Lalu kalau Minggu itu ada Sabtu sore dua kali.
Jam 16 dan jam.
Yaitu jam 6, 8.30, 10, 11, sore hari, malam hari dua kali lagi. Ya.
17 dan 19.

Dan karena itu kita ikut juga mempromosikan supaya kepada umat ini ada contohnya.
Bisa dibuat dan juga secara finansial, secara ekonomis bisa dihitung.
30% dari cost. Karena Menggunakan PLTS.
Bawa tumbler juga.
Ya, tumbler sederhana.
Termasuk kalau ibadah kita sudah nggak lagi pakai teks, paperless.
Jadi pakai ini silakan.
Bawa HP.
Jadi kalau sekarang dulu, kalau ibadah menarik sekarang.
Kalau dulu sebelum pandemi ya terutama, kan masih ada kertas semuanya.
Tapi begitu setelah ada pandemi tidak ada lagi kertas.
Langsung semua pakai gadget.
Dulu sebelum pandemi orang pakai gadget itu dia akan dipandangi dengan penuh.
Asal nggak main game saja pas waktu ibadah.
Sekarang semua harus pakai ini untuk mengikuti dan saya kira menjadi baik.
Kita semua saudara.
Jadi di situ letaknya bahwa termasuk refleksi tentang agama.
Agama yang mestinya memiliki kekuatan untuk menyatukan.
Membuat, mendorong orang untuk ikut membuat transformasi sosial masyarakat.
Untuk kesatuan, konsolidasi masyarakat.

teru saling memboptakan

baik ulang itu
Selalu mengingatkan memang kedamaian, kesejukan.
Dan juga ya macam-macam lah yang memang mau tidak mau kita harus melihat cara-cara baru untuk mencapai kerukunan, keharmonisan, perdamaian, peradaban baru.
Apa apa saja yang kita bisa terapkan atau renungkan khusus untuk Indonesia dan refleksi apa yang perlu kita bawa?
Ya, kalau kita melihat dan juga disambutkan dalam pesan juga bahwa kita diajak menyadari betapa kita ini kebinekaan kita itu di satu pihak merupakan kekayaan yang harus kita syukuri.
Kita negeri yang begitu beragam, tetapi juga itu bisa berarti menjadi ya potensi untuk sumber untuk konflik kalau kita tidak bisa mengelola dengan baik.
Maka kesadaran pertama adalah sebenarnya juga dalam Natal adalah
Bahwa Yesus hadir sebagai manusia, ini saudara untuk semua.
Maka konsep saudara ini penting.
Karena kalau kita memandang lain sudah bukan saudara.
Sebagai sesama makhluk ciptaan Tuhan yang memiliki martabat yang sama.
Tentu lalu itu menjadi dasar paling awal.
Karena dengan begitu kalau kita berbeda berarti kita bermusuhan.
Itu kan satu pola pikir yang memang harus diedukasi supaya berbeda itu adalah sebuah kenyataan.
Dalam dunia yang plural ini.
Berbeda apa saja, suku, agama, dan sebagainya.
Dan kalau kita bisa mensyukuri itu, maka kita diajak untuk mencari bagaimana dapat bekerja sama satu sama lain.
Dalam isu yang sama, yaitu tentang kemanusiaan, tentang penderitaan, tentang masalah iklim, masalah lingkungan hidup, masalah berbagai macam masalah sosial di sekitar kita.
Itulah energi kita ke situ.
Bukan perbedaan yang dijadikan fokus.
Dan kita sudah punya landasan itu sebenarnya.
Bagi saya salah satu yang menarik dalam refleksi saya sebagai imam gitu ya, pastor, melihat situasi pandemi ini adalah.
Bahwa ternyata di tengah situasi yang mungkin memprihatinkan, yang buat kita mungkin juga berduka, kehilangan, tapi juga ada harapan di situ.
Itu bahwa di tengah itu justru munculnya semangat solidaritas.
Semangat kegotong royongan, saling membantu.
Itu luar biasa.
Dan itu saya kira membuat kita.
Terasa.
Dan itu tanpa membedakan lagi.
Saya kira itu satu hal yang menarik bahwa justru dalam titik-titik di mana ada perjumpaan kemanusiaan lebih-lebih karena penderitaan.
Maka orang tergerak untuk saling membantu sehingga terjadilah ya pemulihan yang lebih baik.
Saya kira kalau di luar yang macam-macam teknis, saya merasa bahwa sebagai orang beragama.
Cukup optimis ya.
Optimis bahwa justru kalau kita kekuatan kita, solidaritas kita yang teruji.
Kita saling berbagi, saling membantu luar biasa.
Vaksin, semuanya saling membantu.
Itu saya kira menjadi kekuatan kita untuk segera pulih gitu ya.
Pulih dari ini dan itulah di tengah kegelapan ini ada secercah harapan.
Itu dari sisi itu.
Maka dalam arahan Bapak Uskup, terutama Uskup Agung Jakarta, kita mengajak dua hal penting untuk menjadi guidance kita ya.
Secara sederhana yaitu yang pertama adalah ya peduli.
Kesetiakawanan, solidaritas.
Apalagi kalau ada bencana.
Yang kedua adalah ya, cinta tanah air.
Ini yang oleh Bapak Uskup kita sungguh-sungguh diharapkan, karena itulah kalau kita menjadi orang Katolik, itu berarti kita menjadi orang Indonesia sejati.
Pertama-tama kita harus mengatakan saya orang Indonesia.
Yang memilih, ya saya memilih jalan sebagai jalan yang saya pilih adalah menjadi Kristiani, menjadi Katolik.
Tapi pertama-tama ditanya, ya saya orang Indonesia.
Kebinekaan itu spiritnya itu betul-betul.
Dan gereja ini, komplek ini juga punya menjadi saksi sejarah yang kuat karena termasuk bagian dari proses lahirnya Sumpah Pemuda.
Di gedung aula di belakang itu adalah tempat ketika sidang pertama Kongres Pemuda yang kedua.
Jam 19 dibuka oleh pidato Yamin yang luar biasa.
Dan situlah bagian dari sejarah itu.
Maka kita ingin sebagai bagian dari bangsa ini merawat itu.
Betapa negara kita itu lama sekali dijajah, dikatakan 300-an tahun. Nah, benar.
Tapi faktualnya seperti
Tapi dalam jangka sekilas terjadi akselerasi ketika mulai 1908 lalu 1928 Sumpah Pemuda, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Kita
Kita bersatu, maka akselerasinya luar biasa.
Dan 95 kita merdeka.
Jadi saya kira kalau kekuatan ini kalau kita bersatu akan terjadi akselerasi.
Makanya kita punya Bhinneka Tunggal itu penting.
Tapi kalau saya lihat juga dengan tantangan ini bukan saja tantangan di Indonesia tapi di seluruh dunia ya.
Apalagi masalah konflik dan kekerasan sekarang berbasis etnis, sara, agama.
Nah, ini kan banyak sekali, sekarang tuh arahnya tuh begitu.
Belum lagi dengan adanya media sosial.
Yang membuat semua kekacauan ini itu semakin meledak.
Nah, kalau dari Romo sendiri, kira-kira aksi nyata ataupun secara praktisnya yang kita bisa mengingatkan kembali.
Bahwa kita harus mencari persamaan.
Bukan fokus justru kepada perbedaan.
Karena perbedaan ini yang membuat intoleransi.
Perbedaan inilah yang membuat orang itu merasa tidak nyaman atau hebat sendiri.
Nah, sementara Indonesia ini kita paham mayoritas adalah negara Muslim ya umatnya.
Tapi di sini ada rumah untuk semua agama agama besar ya.
Ini bagaimana menurut Romo supaya semua yang kehebohan ini, apalagi tahun 2024 kita nanti masuk ke tahun.
Apa secara praktek yang bisa, secara praktis lah.
Lakukan untuk reaching out gitu?
Untuk membuat menarik semua bersama sama.
Ya, kita diajak memang membangun sebuah kesadaran.
Kesadaran baru dari apa yang sudah diletakkan oleh para pendiri bangsa kita itu tadi.
Hal yang sangat sederhana sebenarnya.
Terutama memandang semua orang itu saudara.
Itu sendiri sudah akan membongkar.
Maka kita katakan membangun jembatan yang menghubungkan daripada tembok-tembok yang memisah.
Kita kan harus mengedukasi juga bagaimana kita bisa berbeda.
Dan justru karena itu kita kenal juga ungkapan toh, tak kenal maka tak sayang.
Sebenarnya banyak ungkapan-ungkapan dari kekayaan tradisi budaya kita sendiri yang sebenarnya mengarahkan kita untuk ke titik yang sama tadi.
Jadi ini saya kira hal yang menarik bagi saya, justru betapa dalam dan luas visi bangsa kita itu.
Pendiri bangsa kita itu.
Saya sendiri sangat tertarik mendalami bagaimana bacaan-bacaan dan wawasan dari para pendiri bangsa.
Bukunya Soekarno, bukunya Hatta, Syahrir, Tan Malaka, Agus Salim, dan berbagai buku-buku itu.
Saya merasa luar biasa ini mereka ini pada zamannya begitu.
Kenapa generasi sekarang ini narasinya menjadi begitu sempit dan picik begitu.
Padahal sekarang sangat terkoneksi.
Padahal sudah terkoneksi.
Itulah itu yang mereka dulu tidak punya jaringan.
Semakin tersegmentasi, polarisasi. Polarisasi.
Menurut Romo itu apa yang harus dijadikan bahan referensi?
Mungkin kalau dari sisi umat beriman, kita ini barangkali terlalu gaduh.
Kalau dalam refleksi iman ya, rohani itu ya kita terlalu gaduh tetapi kurang hening gitu ya.
Kita ada kesempatan kita untuk berkontemplasi, kita kesempatan untuk juga menarik diri dari segala ini dan lalu melihat dalam perspektif yang lebih luas.
Saya kira ini yang bagi saya penting untuk bangsa ke depan ini, bagaimana kita juga mengisi tadi.
Maka ruang-ruang publik, ruang-ruang media sosial dengan narasi-narasi yang positif.
Bukan justru sebaliknya.
Karena itu sangat mudah itu.
Dengan viral dari mana-mana padahal belum tentu benar.
Kita dibanjiri berbagai macam informasi.
Tapi kita kurang refleksi.
Kita cepat bereaksi.
Padahal belum tentu benar loh itu.
Nah, itu kan sangat.
Karakternya dari media sosial begitu.
Cepat sekali dan belum tentu isinya juga full.
Maka kita sekali juga dalam level kita sendiri selalu mengatakan supaya kita bijak dan cerdas bermedia.
Tapi mengajarkan umat ini kan setiap agama tentu semua agama itu mengajarkan kasih.
Dan juga toleransi hidup bersama dan juga saling menyayangi.
Perdamaian ini kan lah inti dari spirit dari agama itu.
Tapi ya secara dalam kehidupan realnya, prakteknya itu ternyata intoleransi, radikalisme dan juga inilah ingin menang sendiri.
Nah, ini bagaimana mengajarkan umat.
Karena setiap agama punya ini ekstrim ekstrim.
justru kita diajak
Bertolak belakang dengan spirit.
Justru kita diajak dalam dokumen terakhir yang disampaikan Bapak Paus Fransiskus.
Baik dalam dokumen Abu Dhabi bersama imam besar di Al-Azhar itu.
Maupun juga dokumen tentang Fratelli Tutti.
Menarik, judulnya adalah Fratelli Tutti, bahasa Itali.
Yang berarti ya kita semua saudara.
Di situ letaknya bahwa termasuk refleksi tentang agama.
Agama yang mestinya memiliki kekuatan untuk menyatukan.
Membuat, mendorong orang untuk ikut membuat transformasi sosial masyarakat.
Tapi sering kali justru dipakai lah ini.
Ketika agama dipakai atau disalahgunakan.
Atau bahkan dimanipulasi.
Untuk menggerakkan sentimen agama yang memang sangat sangat kuat ini.
Tidak bisa dihindari.
Ingin supaya kita sungguh-sungguh semakin boleh bersaudara.
Supaya boleh hidup dalam damai.
Kalau kita ada damai di hati.
Damai di bumi.
Negeri kita juga damai.
Dan kita ingin negara kita energinya.
Dan bukan untuk bertengkar satu sama lain. Misalnya saya ingin.
Ingin tahu ya mungkin pemikiran Romo mengenai perlindungan terhadap minoritas.
Kita. Apa kira
Masih harus diperbaiki.
Undang-undang yang justru.
Bikin orang semakin curiga dan lain sebagainya.
Apa yang perlu diperbaiki?
Ya, tentu saja pertama-tama.
Pemerintah harus hadir. Hadir.
Memastikan bahwa seluruh pilar-pilar.
Kebangsaan itu betul-betul.
Pilar-pilar yaitu sendi dasar Pancasila.
Dan seterusnya itu adalah memang harus hadir.
Karena kita sudah sepakat.
Bahwa negara ini adalah negara kebangsaan.
Di mana rumah besar Indonesia untuk semua.
Semua pihak bisa merasa.
Nyaman dan aman.
Dan bahkan bisa saling berkontribusi.
Dalam gereja Katolik selalu akan.
Prinsip dasar dalam politik.
Politik yang bermartabat.
Politik yang berpihak kepada.
Dua nilai penting.
Menghormati martabat manusia.
Yang kedua adalah memperjuangkan kepentingan umum.
Kita sebut sebagai.
Itulah yang mestinya.
Dan sebenarnya kita juga punya lima ajar kalau.
Indonesia punya Pancasila 5 sila.
Kita dalam Gereja Katolik punya 5 nilai.
Disebut ajaran sosial gereja.
inilah nilai nilai yang penting
Harus kita terapkan.
Kita carikan jalannya bagaimana diwujudkan.
Dalam hidup bersama-sama.
Juga dalam politik, ekonomi, dan seterusnya.
Prinsip menghargai martabat manusia.
Tidak boleh dikorban apa pun.
Maka itu menolak diskriminasi.
Yang mengorbankan hak-hak.
Yang kedua adalah bonum commune.
Yaitu kesejahteraan bersama.
Siapa pun yang berkomitmen untuk kejayaan bersama.
Ya itulah yang harus kita lihat.
Bagaimana track recordnya?
Bagaimana rekam jejaknya.
Yang ketiga adalah solidaritas.
Membangun sikap saling peduli satu sama lain.
Dan itu yang harus kita bangun.
Tanpa membedakan justru.
Penderitaan, tantangan adalah titik yang mempersatukan kemanusiaan.
Yang keempat adalah.
Keperpihakan kepada mereka yang lemah.
Yang kurang beruntung.
Mirip sebenarnya dengan Pancasila ya.
Dan yang kelima adalah
Kepedulian terhadap lingkungan hidup.
Jadi ajaran gereja dalam bidang bermasyarakat.
Seluruh dunia Katolik.
Akan mengacu pada lima nilai ini.
Maka kalau kita mendorong kepada
Mereka yang berkontestasi.
Mereka yang juga partai politik.
Bagaimana nilai-nilai ini Anda bisa perjuangkan?
Kalau itu ini ya kita dukung. Gitu.
Tetapi kita tidak akan pernah mendukung si A, si B, si C.
Partai A, partai B, partai
Iya, nggak boleh.
Gereja Katolik tidak boleh berpolitik praktis dan partisan.
Dan ini juga terserah dengan pemilih yang masing-masing.
Dan kita akan menggerakkan kepada umat kita.
Silahkan gunakan kecerdasan Anda.
Gunakanlah data-data yang ada.
Menjadi pemilih yang bijak.
Tapi kalau mereka memperjuangkan hal-hal ini.
Saya kira itulah yang menjadi harapan kita semua.
Dan mungkin untuk kita kita semua.
Jangan menjadi orang yang gampang dihasut.
Jangan sampai memilih hanya karena satu agama.
Karena milih karena satu etnisnya.
Itu saya kira sangat merusak.
Dan justru kita diajak untuk
Sampai suatu ketika.
Kita kompetisi pada nilai-nilai ini.
Tidak lagi bertanya ini agamanya apa.
Yang penting kan semua orang Indonesia.
Berkompetisi harus dengan nilai-nilai kemanusiaan itu sendiri.
Itulah mestinya bagi harapan kami adalah.
Bahwa ketika nanti terjadi sebuah itu gagasan ide, ide.
Saya kira kita akan ke sana.
Kita akan ke sana.
Ini bagaimana, Romo?
Kita kan juga sambil melihat.
Berefleksi ke belakang, tapi harapan ke depan.
Supaya lebih rukun lagi.
Biasanya kan komunikasi, dialog.
Terus menerus mengingatkan.
Saling memahami biasanya tadi itu.
Tidak kenal maka tidak sayang.
Apa-apa yang harus kita perbaiki?
Dalam hubungan kita bermasyarakat.
Khususnya hubungan antaragama.
Bahwa kita itu titik temunya adalah bahwa kita tuh.
Kita sama-sama manusia dan saudara.
Itu akan membuat yang lain-lain.
Menjadi sebuah varian yang tetap ada.
Tapi jangan sampai itu yang menjadi.
Perbedaan itu justru malah.
Membuat kita menjadi terpecah belah.
Jadi misalnya ya.
Ya, salah satu.
Kita ngajak orang supaya membangun.
Kepada saudara-saudara umat kita.
Untuk mengenal satu sama lain.
Untuk juga terlibat dalam hidup masyarakat.
Ikut juga dalam berbagai macam.
Aktivitas yang sama.
Dan misalnya kalaupun contoh konkret.
Saya akan mengatakan bahwa.
Kalau harus ada kerja bakti hari Minggu.
Ya ikut gitu.
Jangan alasannya saya ibadah lah.
Ibadah banyak waktunya.
Jadi nggak ada alasan untuk itu.
Termasuk misalnya praktek.
Praktek yang baik.
Dengan Istiqlal misalnya kalau ada Idul Adha.
Kita juga ikut partisipasi.
Sapi kurban itu.
Supaya digunakan untuk mereka yang membutuhkan.
Ya bagi kita ya bagian dari.
Dan kita kan memiliki rasa persaudaraan itu kan justru membuat kita bahagia.
Being nice itu kan penting gitu.
Setidaknya bahwa kita bisa bersama.
Saya sendiri mengalami pengalaman dulu di Jawa Tengah.
Itu yang indah kalau ada misalnya yang katakanlah yang meninggal.
Itu yang katakan yang meninggal Katolik.
Maka kita ada misa ibadah Katolik.
Yang lain berdoa juga cara lain.
Ini setelah selesai doanya.
Itu sebagai saya sesuatu yang indah.
Dan bisa, kenapa tidak?
Jadi sama juga kebaliknya kalau.
Pengalaman-pengalaman yang seperti ini.
Itu harus dibangun dan itu sebenarnya ada di tengah-tengah kita.
Dan ini tentu membuat kita happy itu sebenarnya itu.
Ya, Justru kita hidup beragama.
Menghadapi agama dengan damai.
Tidak dengan tegang.
Ya dengan marah-marah.
Tapi dengan relax.
Dengan senyum gitu.
Iya, memang membuat hidup itu jauh lebih indah ya.
Daripada perasaan kecurigaan.
Tidak suka dan lain sebagainya itu.
Justru membuat suasana hati tidak enak ya. Nah, mungkin.
Terakhir, apa apa saja nanti ini untuk hari Natal? Apa
Apa ini kegiatannya nanti di sini?
Dan mungkin bisa di share sama kita.
Misa dipimpin Bapak Kardinal.
Lalu pukul 11 dan pukul
17.
Itu mengenai rangkaian ibadah malam Natal dan Natal.
Dan kita terbuka untuk umat yang mau hadir.
Dan kita diberitahu bahwa.
Sebelum misa yang pertama itu akan ada kunjungan dari
Bersama Kapolda dan Pangdam Jaya.
Saya kira bagian dari.
Inilah tanda bahwa kita semua negara hadir.
Dan kita semua dapat merayakan Natal dengan tenang gitu.
Dengan damai sukacita.
Ya, kita harapkan begitu tentu saja.
Tidak ada gangguan apa pun.
Ya, semua merasa aman.
Apalagi kita juga menyongsong tahun baru.
Mungkin Romo terakhir ada resolusi.
Untuk tahun depan bukan untuk gereja saja.
Tapi secara pribadi apa wish list untuk tahun depan yang.
Ya, untuk tahun depan kita ingin supaya kita sungguh-sungguh.
Semakin boleh bersaudara.
Semakin boleh hidup dalam damai.
Kalau kita ada damai di hati.
Damai di bumi.
Negeri kita juga damai.
Dan kita ingin negara kita energinya.
Dan bukan untuk bertengkar satu sama lain.
Iya, pesan yang sederhana tapi sangat sangat penting.
Karena kalau ini dilupakan.
Romo, terima kasih banyak atas insightnya.
Dan juga tentu saja selamat Hari Natal.
Ya, dan semoga damai di bumi.
Dan kita ingat pesan Romo tadi.
Kita juga harus bersahabat dengan alam.
Tentu saja mendekatkan diri dengan Tuhan.
Tapi juga bersahabat dengan sesama manusia.
Sekali lagi terima kasih banyak Romo Hani.
Kepala pastor dari paroki.
Gereja Katedral Jakarta.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
terima kasih banyak